Menteri PUPR Basuki Hadimuljono resmi menutup perhelatan World Water Forum ke-10 di Bali pada Jumat 24 Mei.
Forum Air Dunia ini ditutup dengan acara closing ceremony yang dihadiri sekitar 20.000 delegasi dari 160 negara. The reason we gave them the prize was during
Salah satunya penyerahan penghargaan Bali Youth Water Prize yang diharapkan dapat mendorong semangat generasi muda untuk melakukan perubahan dan aksi nyata di sektor air.
Acara penutupan juga diisi dengan seremonial penyerahan tongkat estafet World Water Forum kepada tuan rumah penyelenggara berikutnya, yakni Arab Saudi. Ladies and gentlemen, the handover procession.
Penyerahan mandat kepada Abdulaziz Al-Saibani selaku Wakil Menteri Perairan Kementerian Lingkungan Hidup, Air dan Pertanian Kerajaan Arab Saudi turut disaksikan Presiden World Water Council Loic Faucon.
Selain Ministerial Declaration, selain dengan Head State KTT, jadi World Water Forum ini menjadi
Menurut nanti bisa ditanyakan, menurut beliau adalah the best World Water Forum selama 30 tahun ini.
Ini meningkatkan standar pelaksanaan World Water Forum sampai sekarang ini.
Staf khusus Menteri PUPR bidang manajemen sumber daya air Firdaus Ali menjelaskan forum ini menghasilkan banyak hal. As we gather here at the closing ceremony of the 10th World
Selain deklarasi menteri yang mengesahkan empat hal sebagai bentuk kemenangan diplomasi Indonesia.
Deliverables, yakni sebanyak 113 proyek strategis di sektor air dan sanitasi senilai 9,4 miliar dolar Amerika Serikat.
Jelas bahwa kesepakatan dari kompendium tadi sudah ditandatangani malam.
Ya, kalau udah tanda tangani tinggal kemudian bagaimana mengeksekusi.
Lalu kemudian nanti apakah nanti PUPR dalam hal ini Cipta Karya, atau kemudian Dirjen SDA, atau kemudian Dirjen Pembiayaan Infrastruktur.
Lalu kemudian karena kita mengundang kepala daerah.
Dari seluruh Indonesia, baik itu bupati, wali kota maupun gubernur.
Nanti kita team up kerjasama dengan pemerintah daerah.
Kenapa? Eksekusi ini di level daerah, di level lokal.
Jadi tanpa keterlibatan, tanpa dukungan, tanpa komitmen dari kepala daerah, apa-apa tidak akan jalan.
Sebagai tuan rumah WWF berikutnya, Kerajaan Arab Saudi berkomitmen untuk melanjutkan pencapaian hasil pertemuan di Bali. By welcoming the host of the 11th World Water Forum.